Kita beralih ke informasi kuliner, sajian terkenal khas Bali.
Ayam betutu kini bisa Anda nikmati di Surabaya.
Meski bukan di daerah aslinya, ayam betutu di salah satu hotel berbintang di Surabaya ini.
Juga punya cita rasa otentik yang mirip dengan aslinya.
Anda penasaran? Berikut liputannya.
ayam betutu papilio
Inilah ayam betutu papilio yang menjadi menu masakan khas dari salah satu hotel berbintang di Surabaya.
Teksturnya sangat khas, dagingnya lembut dan rasa bumbunya meresap karena menggunakan rempah-rempah pilihan.
Sayur daun singkong menjadi pelengkap kenikmatan ayam betutu ini.
Apalagi sambal matah yang disajikan menjadi pelengkap kepedasannya.
Di tangan chef bernama Rudi Hartono, ayam betutu ini diberi terasi dan juga garam.
Sehingga terasa ada sedikit khas rasa Jawa Timur yang melekat di sini.
Awalnya pilih ayam yang memiliki tekstur daging yang lembut.
Kemudian tusuk agar bumbu mulai meresap.
Selanjutnya masukkan ayam pada adonan daun singkong yang sudah dimasak dengan rempah-rempah.
Setelah beberapa menit kemudian olesi dengan terasi dan garam sampai merata.
Lalu buat sambal matah yang terdiri dari irisan cabai bawang merah, bawang putih, dan serat daun serai.
Menu ini sebenarnya sengaja disajikan untuk merayakan Hari Raya Nyepi nanti.
Sehingga pengunjung bisa menikmati ayam betutu yang rasanya.
Original tanpa harus pergi ke Bali.
Nah, kalau ingin menikmati ayam betutu, kini tidak perlu lagi Anda pergi ke Bali.
Cukup ke hotel di kawasan Ahmad Yani ini.
Anda sudah bisa menikmati sensasi ayam betutu dengan nuansa Bali di Surabaya.